Masih banyak hal yang belum aku ketahui. Mohon ampun Gusti Prabu, Gusti Ratu Subang Larang sudah kembali ke istana. Bukankah mereka di Japura? Gusti Ratu Subang Larang pulang sendiri, sementara Gusti
Kenting Manik masih di Japura. Apa
Itu kami harus melanjutkan perjalanan kami. Terima kasih, Kisanak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes. Senurjati.
Dia sudah kembali ke Pajajaran.
Apa yang dilakukan oleh Amuk Marugul?
Kenapa dia tidak menghabisi orang tua itu?
Berarti dia sudah tahu.
Ada yang merubah wajah Walang Sungsang.
Menggunakan mantra susuk Abinjani.
Dia sudah kembali ke Pajajaran.
Ini benar-benar berbahaya.
Kalau Siliwangi tahu.
Ada yang memakai mantra itu.
Dia juga tahu kalau aku masih hidup.
Aku tidak boleh terlambat.
Aku harus membunuh Walang Sungsang.
Dan aku harus segera membunuh Syekh Nurjati secepatnya.
Aku harus menemui Raden Walang Sungsang besok pagi.
Aku akan mengajaknya menghadap Gusti Prabu.

Aku
Aku